Lebaran kita datang ke senior.
Selamat malam, Bapak Prabowo.
Maaf. Izin. Maaf, Pak.
Sementara saya taruh lukisan Bapak di kantor saya, Pak.
Dari arah Gunung Prau ke arah sana.
Selain itu apalagi Pak? Selain apa mungkin ada politik, pembicaraan politik?
Hah? Besok mengunjungi siapa, Pak? Ya.
Saksikan program-program Kompas TV.